Ke informasi lain, Kapolres Tangerang Selatan AKBP Ferdi Irawan.
Mengirimkan tim untuk mencari informasi kematian seorang paskibraka Kota Tangerang Selatan.
Bernama Aurelia Kuratu Aini.
Aurelia Kuratuaini meninggal di rumahnya di Taman Royal 2, Cipondoh, Kota Tangerang.
Almarhum adalah seorang paskibraka Kota Tangerang Selatan yang diduga meninggal dunia karena dianiaya senior.
Kepolisian Polres Tangerang Selatan membentuk tim investigasi guna mencari tahu penyebab kematian Aurel.
Tim mencari saksi maupun teman sesama Paskibra saat latihan untuk mengetahui penyebab meninggalnya almarhumah Aurel. Yang mana kalau
Berita yang sudah viral ini seolah-olah bahwa meninggalnya ada tanda-tanda kekerasan. Tetapi kami sudah menurunkan tim untuk
Cek berita tersebut, berkoordinasi dengan orang tua, berkoordinasi dengan saksi-saksi untuk melihat apakah terhadap almarhumah ini meninggalnya apakah karena sakit atau karena sebab-sebab.
Sementara itu, keluarga almarhum Ananda Aurelia Kuratua ini tidak menempuh jalur hukum terkait dengan meninggalnya calon pembawa baki pasukan.
Pengibar bendera tingkat Kota Tangerang Selatan tersebut.
Namun pihak keluarga meminta.
Pihak sekolah mengevaluasi kembali pelatihan dan pendidikan Paskibraka.
Sebelumnya, paman korban menyatakan menemukan lebam di badan almarhum.
Hingga saat ini pihak Dispora Tangerang Selatan dan Purna Paskibraka Indonesia Tangsel.
Belum memberikan keterangan mengenai kematian anggota Paskibraka tersebut.